Saya nggak mau bikin kamu cemas.
Nggak diangkat lagi, Mir. Aku telepon mama deh.
Tapi ternyata dia juga yang ngancurin hidup saya.
Laki-laki itu udah bikin suami saya makin benci sama saya.
Bayi yang ada di kandungan Elsa.
Adalah hasil hubungan saya dengan Elsa.
Saya melakukan itu dengan Elsa.
Beberapa.
Beberapa bulan lalu di Serenity Hotel.
Dia juga ngancurin hidup saya.
Dia juga bikin suami saya makin marah sama saya.
Dan gak mau ketemu sama saya.
Yang lainnya jahat.
Dok.
Saya boleh minta tolong?
Suruh datang ke sini.
Saya mau anak saya dikasih nama sama dia.
Pokoknya harus dia.
Suruh datang ke sini.
Dokter bisa kan bantuin?
Nanti akan saya bantu.
Agar pikiran ibu tenang.
Nanti ibu istirahat.
Setelahnya kita bicara lagi.
Kita bahas suami ibu.
Obat ini tidak mengganggu kandungan ibu kok.
Dokter janji ya.
Mari diminum dulu obatnya.
bukan bukan bu
Dokter janji.
Kondisi Bu Elsa sedang tidak stabil.
Jadi dia harus rutin minum obat.
Dan dipastikan Bu Elsa minum obat setiap hari.
Tidak boleh terlewatkan.
Ibunya dia kebetulan ada di sel, dok.
Mungkin saya akan beritahu ibunya, Dok.
Baik, nanti akan saya resepkan.
Nanti Ibu minta tolong kasih ke ibunya Bu Elsa.
Kita harus kasih tau Bu Andin, bro.
Karena Bu Andin gak tahu kan?
Kalau suaminya tuh lagi ngejar pakai mobil box.
Buat nyelamatin mamanya, bro.
Mending lo langsung telepon aja deh, Ger.
Ger. Soalnya masalahnya serius nih.
Ya.
Bu Andin, maaf Bu sebelumnya.
Ibu udah tahu belum, Bu?
Kalau suaminya Bu Andin lagi ngejar.
Mobil yang bawa mertua Bu Andin.
Karena remnya blong, Bu.
Kamu tahu dari mana?
Kita kan lagi PKL, Bu, di PT Aldebaran Sejahtera.
Terus tadi saya lihat suaminya ibu lari-lari ke parkiran.
Terus pas saya tanya, katanya dia mau ngejar.
Karena mobil yang dibawa mamanya itu, Bu, remnya blong.
Terus tiba-tiba tadi dia pakai mobil box buat ngejar mobil itu, Bu.
Ya ampun, ya ampun. Thank you banget ya, Gary.
Nanti saya telepon lagi ya.
Iya Bu, sama-sama Bu.
Jadi mobilnya mama naiki remnya blong.
Sekarang Mas Al lagi mau ngejar mobil itu, mau menghadang mobil itu.
Terus gimana nih?
Gak tau makanya.
Perut aku sakit lagi.
Aduh, aduh, aduh.
Ya Allah, Randy, hati-hati, Ren.
Pegang yang kencing ya, Bu.
Udah deket, tinggal 500 meter lagi.
Saya nggak mau bikin kamu cemas.
Gak diangkat lagi, Mir. Aku telepon mama deh.
Aduh, Mama juga ngangkat juga loh.
Ya Allah, gimana ini?
Kenapa, kenapa perut kenapa? Kram.
aku gak tau ini kram atau ditendangnya
Tapi kok sakit ya?
Lu soalnya lagi panik.
udah udah udah tenang tenang tenang
Kita coba lagi ya telepon Pak Bos ya.
Bikin kamu cemas. Nggak diangkat lagi, Mir. Aku telepon mama deh. Iya. Aduh.
Mama juga ngangkat juga loh. Aduh ya Allah, gimana ini? Aduh sakit. Kenapa? Kenapa perut kenapa? Kram. Aku nggak tahu nih kram atau ditendang ya.
Tapi kok sakit ya?
Udah, tenang, tenang, tenang.